Petugas patroli Jalan Raya Ditlantas Polda Metro Jaya.
Menghentikan rombongan mobil sport yang dikawal Dinas Perhubungan.
Di Tol Jagorawi menuju kawasan Bogor, Jawa Barat pada Jumat pagi.
Salah satu peserta iring-iringan dikenai surat tilang.
Karena dikatakan melaju secara zigzag di dalam tol.
Menyatakan bahwa situasi lalu lintas tol saat itu padat.
Dan tidak ada aktivitas ugal-ugalan.
Pihak DNC juga menyatakan bahwa mereka didampingi oleh polisi militer dan Dephub.
Untuk memberi pengawasan dan pengarahan.
Tidak benar adanya bahwa kami ini melakukan driving ugal-ugalan karena kami sudah diarahkan dan kami adalah konsepnya liburan bukan balapan. Terkait pengawalan yang dilakukan oleh Dinas Perhubungan DKI Jakarta,
Wagub DKI Riza Patria akan memastikan terlebih dahulu.
Apakah benar ada pengawalan pada iring-iringan mobil sport mewah?
Pemeriksaan terkait tujuan pengawalan nantinya akan dilakukan. Terjadi. Prinsipnya tugas kami sebagai
Pemprov adalah memberikan pelayanan yang terbaik bagi seluruh warga Jakarta untuk banyak.

Diperbolehkan. Jadi untuk kasus ini nanti kami akan cek terlebih dahulu. Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya Kombes Pol Sambodo Purnomo Yogo berpendapat pengawalan terhadap pihak lain.
Di luar 7 jenis rangkaian yang memang memiliki hak untuk dikawal.
Dapat menimbulkan kecemburuan di tengah masyarakat.
Berdasarkan Undang-Undang tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Tujuh kendaraan tersebut di antaranya adalah
Kendaraan pemadam kebakaran yang sedang melaksanakan tugas.
Ambulans yang mengangkut orang sakit.
Kendaraan pimpinan lembaga negara.
Serta konvoi atau kendaraan untuk kepentingan tertentu.
Menurut pertimbangan petugas kepolisian RI.
Pengawalan itu kan ada 7 jenis.
7 jenis rangkaian yang memang punya hak untuk dikawal.
Punya hak prioritas.
Sedangkan dalam pengawalan itu kan kita menghentikan kendaraan orang lain.
Ketika mengawal kan menghentikan.
Nah, yang berhak untuk menghentikan kendaraan orang lain itu hanyalah Polri.
Lebih lanjut, kewenangan otoritas lain untuk melakukan pengawalan.
Harus berdasarkan amanat peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Misalnya pengawalan terhadap VVIP Republik Indonesia.
Yaitu presiden dan wakil presiden.
Tim Liputan CNN Indonesia.